Suruh gua cepetan. Tapi lu nggak tahu untuk apa.
Gara-gara lu hamil, petakan gue jadi kosong.
Apa hubungannya, Mak?
Kalau nggak ada hubungannya, kenapa pada keluar semua dari petakan gue?
Mungkin di tempat lain lebih murah, Mak.
Des, kapan-kapan gue main ke rumah lo ya.
Gue pengen ngeliat adek bayi lo.
Ya beneran lah.
Oh ya, kalau ada teman-teman yang ngebully lo, lo curhat aja sama gue.
Bentar ya.
Eh, gue duluan ya.
Kampung Tanah Baru ya.
Tadi aku lihat warga pada ke kantor RW.
Ngeliat Tina sama Mas Jono di sidang katanya.
Aku ndak tahu, Beb.
Tapi merekanya udah keburu jauh.
Oh iya, Beb. Ring basket sudah dipasang.
Terus air mancur sudah dipindahkan?
Ya wes kalau gitu.
Ya udah, kita siap-siap jemput Guntur sekarang yuk.
Iya, aku juga.
Tapi Beb, aku pakai baju apa ya? Apa ya?
Pakai ini aja, Beb. Bagus.
Pakai baju merah aja.
Masa siang-siang pakai baju merah, Beb?
Ya udah, terserah kamu aja ya.
Jangan terserah, Beb.
Ada apaan sih?
Terus lu ngapain nelfon gua?
Lu yang nelfon gue.
Nyuruh gua nelpon elu.
Tapi nggak tahu untuk apa.
Saya tahu dari Nori, Pak.
Dari Encum, Pak.
Saya dari Maimunah.
Dari Imas, Pak.
RW.
dari yati pak
dari yati pak
Pak.
dari yati pak
Jadi gini, Pak RW.
Waktu itu kita tuh lagi ngobrol bertiga.
Ya kan, Poncum?
Jadi yang ngasih tahu saya itu.
Lu nggak bisa lebih cepat.
Tapi lu nggak tahu untuk apa.
Petakan gue jadi kosong.
Apa hubungannya, Mak?
Kalau nggak ada hubungannya.
Kenapa pada keluar semua dari petakan gue?
Mungkin di tempat lain.
Lebih murah, Mak.
Ini bukan urusan lu.
Ini urusan emak sama anak.
Gua ini mesti cari akal.
Supaya petakan gue itu penuh.
Gua mesti keluarin ramuan leluhur gue.
Kalau petakan gue itu kosong.
Siapa yang mau kasih gua duit?
Kan lebih kencang dari gue.
Emak punya ramuan rahasia.
Makanya lu tuh.
Nggak mau percaya mama sendiri sih.
Mak tahu loh.
Sebetulnya kalau Mina itu bahagia, Mak.
Kalau lu bahagia.
Ah.
Ya elah, tinggal berapa meter doang.
Maksud gua, lu bantu dorongin.
Ee.
Niat bantuin gak sih?
kakak macam apaan lu
kakak macam apaan lu
Bye.
Karena udah gue bantuin dorong.
Ada apa, Oma?
Kalian ini mau sidang gue.